Ya, akibat berkendara ugal-ugalan, seorang pengendara motor di Surabaya dalam kondisi kritis.
Setelah menabrak pemotor di depannya hingga masuk ke dalam sungai.
Warga sempat kesulitan mengevakuasi bangkai motor karena tertanam lumpur yang cukup dalam.
Motorsport yang dikendarai Fadel Yusuf Rahmadi, warga Ngagel Dadi, Surabaya ini menjadi tontonan warga.
Sesaat terbenam dalam sungai di kawasan Jalan Raya Jemursari pada Kamis sore.
Kecelakaan bermula saat motor sport melaju kencang dari arah selatan dan tiba-tiba oleng hingga menabrak motor metik di depannya.
Kerasnya benturan membuat pengemudi beserta motor sport hilang kendali hingga akhirnya menabrak jembatan dan terjebur ke dalam sungai.
Begitu juga kondisi pengendara motor metik yang juga ikut terjatuh hingga luka kritis.
Kedua korban yang menderita luka di wajah dan sekujur tubuhnya langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Islam Jemursari, Surabaya
Untuk mendapatkan perawatan intensif.
Di sana taunya uling, langsung nabrak situ, saya langsung lari. Oh, terus? Setelah kecebur, saya lari, saya tolong.
Berapa orang yang dalam sungai itu, Pak?
1, 2, 3, 4 kalau nggak salah yang nolong.
Oh, yang kejegur berapa? Yang
Yang kecebur satu orang.
Nabrak jembatan itu.
Hasil olah TKP polisi menduga kecelakaan dikarenakan pengemudi motorsport yang mengemudi terlalu kencang hingga kehilangan konsentrasi.
Polisi bersama warga sempat mengalami kesulitan mengangkat kendaraan yang tertanam dalam lumpur yang cukup dalam.